Pelatih Timnas Basket Indonesia Milos Pejic menyebut akan memaksimalkan latihan di sisa waktu sebelum tim berangkat ke Kamboja.
Meski optimis, pelatih mengaku masih perlu mengolah tim dengan bergabungnya 6 pemain baru di timnas.
Optimist. I'm optimist before every practice. I'm optimist to make good practice every day. To
jika kita berbanding tim ini dan tim dari vietnam kita memiliki enam pemain baru di tim
enam orang yang hilang dari tim vietnam
Brandon Jawato bergabung setelah selesai membela timnya, Seahorse Mikawa di Jepang.
Bagi timnas basket Indonesia meski memiliki waktu latihan yang tidak panjang.
It's fine. The chemistry's here. I'm back home and.
Yeah, it's great. No problem. No, no problem.
Very confident, very confident.
To run it back and win the gold medal for Indonesia.
Andakara Prastawa dan kawan-kawan saat ini tengah fokus untuk mempererat kekompakan tim dalam permainan.
Sebenarnya kita lebih.
Ke nyatuin chemistry ya, soalnya kan Brandon baru datang kemarin.
Terus ini lebih dari kalau gue bilang setengah timnya tuh beda dari tahun lalu.
Terus ada Lester juga yang balik lagi main setelah dia main di Korea.
Ada Bin yang baru naturalisasi.
Jadi lebih ke nyatuin chemistry tim biar bisa main di sistem yang pelatih mau.
Timnas basket Indonesia akan berangkat ke Kamboja pada Minggu 7 Mei mendatang.
Pada game pertama, Indonesia dijadwalkan akan bertemu Laos pada 10 Mei mendatang.
Edo Ekariski, Softan Herdigama, Jakarta.